Dengan tambahan lalapan dan sambal.
Sehingga nanti pada saat kapan puncaknya,
Mereka harus mencari makanan, minuman di tengah jalan gitu ya.
Awal-awal mudik tahun berapa, Ibu? Ya pokoknya.